Informasi seekor buaya berukuran 3 meter lebih.
Muncul di permukiman warga di Kecamatan Karawaci, Kota Tangerang, Banten.
Buaya dapat ditangkap petugas BPBD tanpa ada perlawanan. Buset, gede banget coy.
Dari video yang direkam warga,
Terlihat buaya muncul di samping mobil warga yang terparkir di tepi jalan.
Diduga kemunculan buaya ini berasal dari Kali Cisadane.
Petugas BPBD Tangerang yang menerima informasi.
Langsung mengamankan buaya dengan mudah tanpa adanya perlawanan.
Kemudian membawa buaya ke kantor BPBD.
Sebelum nantinya diserahkan kepada pihak BKSDA.
Petugas mengingatkan warga yang tinggal di bantaran Kali Cisadane.
Untuk terus berhati-hati dan segera melapor jika mendapati hewan buas. Coy. Di pos coy. Buaya, buaya.
Seekor ular sanca sepanjang 2,5.
Meter ditangkap dalam gorong-gorong di Cianjur, Jawa Barat.
Petugas pemadam kebakaran sempat tergigit karena ular sangat agresif.
Warga mengatakan ular ini kerap membuat warga kampung resah.
Karena banyak hewan ternak dimakan oleh ular.
Tim pemadam kebakaran segera melakukan pencarian ular.
Dan menemukan ular berada di dalam gorong-gorong sempit di pinggir sawah.
Petugas sempat kesulitan karena ular sempat menyerang.
Dan menggigit petugas saat mengevakuasi.